Nah, sebelumnya juga pemirsa, Presiden Joko Widodo sempat singgah di Kota Bandung pada awal kunjungan kerjanya.
Jadi bukan cuma kunjungannya saja nih yang akan kita ceritakan.
Karena dalam kunjungannya ke acara Entrepreneur Wanted di Institut Teknologi Bandung,
Senin lalu, Presiden Joko Widodo sempat curhat soal anak-anaknya.
Nah, di depan para peserta seminar, Jokowi memberi petuah-petuah dari pengalamannya membangun sebuah bisnis.
Di sela-sela wejangannya, ia malah curhat soal bisnis anaknya yang baru seumur jagung.
Sudah bisa mengalahkan bisnis mebel yang sudah ia jalani puluhan tahun.
Ya tahu ya, Kaesang dengan bisnis-bisnis kecebongnya itu loh ya, brandnya.
Kemudian juga ada Gibran dengan cili parinya.
Dan juga martabaknya ya.
Ini anak-anaknya membangun bisnis yang berbeda dengan bapaknya.
Terus kalau gitu bisnis mebelnya sekarang siapa yang meneruskan ya Pak Jokowi?
Itu dia, mungkin cucunya nanti.
Saya tahu betul seluk-beluk berusaha ya.
Saya tahu betul rasanya bagaimana mencari modal usaha di awal-awal.
Tapi yang saya sedih, anak saya nggak ada yang mau nerusin usaha saya.
Tinggal nerusin dan gedein, nggak ada yang mau.
Dan yang lebih kaget, anak saya yang pertama.
Tahu-tahu datang ke saya.
Pak, saya mau jualan martabak.
Saya shock juga saat itu.
Brand value pabrik yang saya miliki dengan brand value martabak yang Gibran miliki.
5 kali lipat lebih nilainya.
Lebih gede martabaknya.
Belum urusan martabak rampung, anak saya yang kecil.
Wah, saya udah yang gede nggak mau yang kecil lah ini pasti.
Saya selalu bujuk-bujuk agar mau nerusin.